Kemudian LPSK juga telah memutuskan pemberian perlindungan.
Apa bentuk-bentuk perlindungan? Pertama, kita atau LPSK memberikan perlindungan pada sejumlah saksi-saksi.
Saya tidak perlu menyebutkan namanya.
Tapi LPSK sudah memutuskan memberikan perlindungan kepada sejumlah saksi-saksi.
Yang perlu dan layak diberikan perlindungan sesuai ketentuan dan syarat-syarat perlindungan itu sendiri.
Yang diatur dalam undang-undang.
Dua, LPSK juga sudah memutuskan memberikan bantuan medis kepada korban.
Yang saat ini dirawat.
Untuk anaknya sendiri, Pak.
Untuk anak yang waktu itu bersama-sama dengan ibu.
LPSK juga sudah melakukan asesmen psikologis.